Video aksi seorang pria mengaku bisa menggandakan uang ini heboh di dunia maya.
Ragam komentar pun muncul dari netizen.
Di antaranya menilai aksi ini hanyalah penipuan.
Seperti yang dilakukan Dimas Kanjeng yang juga sempat heboh.
Aksi pelaku yang dikenal sebagai Ustadz Gondrong ini.
Telah meresahkan masyarakat.
Mubaidi, ketua RT tempat tinggal pelaku, menuturkan.
Pelaku berinisial H telah dijemput pihak kepolisian Resort Metro Bekasi pada Minggu malam.
Pelaku H baru tinggal di sini 3 tahun.
Lihat di YouTube emang begitu. Nggak ada yang tahu malah. Gitu.
Itu nggak habis-habis itu duit.
Ditarik gitu. Tapi setiap hari kalau di rumah itu sering ada tamu atau gimana?
Nggak tiap hari, yang jelas sering.
Tamu bermobil gitu.
Ini warga ini juga pada ngeliat tahu kok.
Cuman kan kalau kayak tetangga kan nggak mau tahu gitu kan.
Urusan mereka apa.
Selagi hubungan dia nyaman-nyaman, baik-baik.
Ya tetangga nggak ada yang rese, nggak ada yang musik gitu.
Dikutip dari detik.com, pelaku akhirnya ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
Dari pemeriksaan polisi, video direkam oleh sang istri pelaku.
Sementara orang-orang yang ada di dalam video sebagian masih anggota keluarga pelaku.
Tak hanya itu, dari hasil pemeriksaan polisi, ternyata aksi pelaku sekedar iseng dan hanya trik sulap.
Tim Liputan, CNN Indonesia.